Indonesia menyimpan sejumlah kuliner ekstrim.
Salah satunya adalah goreng simet atau goreng belalang dari Purwakarta, Jawa Barat ini.
Berikut laporannya untuk Anda.
Orang-orang ini sedang menikmati sajian khas Kampung Cilandak.
Desa Cirangkong, Kecamatan Cibatu, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Sajian khas ini adalah kuliner ekstrim goreng belalang atau di sini disebut goreng simet.
Yang pertama, saya memilih goreng simeut ini makanan yang sangat unik sekali.
Dan sangat sulit untuk didapatkan di tempat warung makan-makan yang modern di zaman saat ini ya.
Terutama ini termasuk adalah makanan salah satu kuliner yang sangat ekstrim kalau menurut saya.
Adalah Yahya bersama istrinya yang merintis usaha goreng simet ini sejak 3 tahun lalu.
Ia membuat usaha ini karena sejak kecil menggemarinya.
Belalang kecil ini menjadi sajian khas setelah dicampur berbagai bumbu dari resep setempat.
Yahya mendapat bahan baku dari para penangkap belalang langganannya.
Untuk sekali produksi, ia biasanya menyiapkan belalang sebanyak 10 kg.
Saya mulai merintis kuliner belalang goreng sejak sekitar 3 tahun yang lalu.
Idenya berawal dari hobi saya yang suka makan belalang goreng.
Namun saya perhatikan kuliner belalang ini itu masih sangat jarang orang yang menjualnya begitu.
Untuk mendapatkan belang sendiri sulit nggak, Pak?
Relatif sulit kalau memang tidak tahu tempatnya gitu.
Biasa dapatnya dari mana aja nih?
Dari sekitaran Jawa Barat, dari ya kadang dari dalam kota Purwakarta.
Selain menjajakan secara langsung di tempat keramaian umum, ia juga memasarkan melalui media sosial.
Pelanggannya berasal dari sejumlah tempat di Indonesia.
Seperti Tangerang, Bekasi, bahkan Ambon, Maluku, dan Lombok.